Bisa, Dok. Gak bisa, Dok. Aku yang membuat Aida seperti ini, Dok. Aku yang harus tanggung jawab. Aku nggak mau seperti ini, Dok. Aku bisa jaga Aida kok.
Blokir seluruh jalan dalam kota. Tangkap.
Bisa tahu, Ida? Kok mereka
Jangan-jangan ada orang yang laporin kita. Padahal yang tahu tempat itu cuma bapak kamu, Bondan, ibunya.
Dokter Panji. Tapi nggak mungkin kan mereka yang laporin kita, San? Ya, aku juga nggak tahu. Ya, tapi yang jelas pasti ada orang yang laporin kita.
Terus kamu nuduh keluarga aku sama dokter Panji yang laporin kita.
Tapi kita kan nggak tahu isi hati orang.
Aku percaya sama mereka, San.
Mereka nggak mungkin ngelakuin itu.
Ya aku juga cuma penasaran aja.
Kamu mau apa lagi panggil aku ke sini?
Kita kan udah gak ada urusan lagi.
Rahasia kamu itu masih ada dalam diri saya.
Mau kamu apa sekarang?
Apalagi lah kalau bukan uang.
Kamu tuh pikirannya uang terus.
Gimana kalau kita ketahuan?
Kalau kita yang mencelakakan Oma Laras.
Kamu gak usah mikirin yang seperti itu.
Itu karena kesalahan Ibu Laras sendiri.
Kenapa tiba-tiba dia muncul di situ?
Akhirnya dia sendiri yang kena tabung.
Mudah-mudahan saja yang namanya Ibu Laras nenek tua bangka itu nggak sadar-sadar.
Dan yang lebih menguntungkan lagi, justru Aida yang menjadi tertuduh.
Dan tidak ada saksi mata yang lain.
Jadi memang tidak ada yang tahu betul tentang kejadian itu.
Saya cuma punya segini.
Abis ini udah nggak ada lagi.
Nanti kalau saya minta lagi, tolong dikasih double ya.
Dua kali lipat dari
Nah, tinggal aku edit sedikit rekaman ini.
Dan ini bisa menjadi bukti untuk membuat orang itu dipenjara.
Aku akan terbebas dari kecurigaan mereka.
Dan aku gak akan diperas lagi sama dia.
Jadi sekarang polisi sedang mengejar Aida dan Aksan.
Ya, polisi sudah berhasil menemukan tempat persembunyian mereka.
Ya Tuhan, gimana kalau sampai Aida tertangkap lagi?
Aku rasa bukan Aida pelakunya.
Aku udah mendapatkan bukti siapa sebenarnya yang mencelakakan Oma Laras.
Dan pelakunya adalah Anas.
Nih, ada bukti pengakuan.
Lagi senang sekali. Saya masih bisa berharap.
Namanya Ibu Laras, nenek tua.
Sadar. Dan

Justru Aida yang menjadi tertuduh dan tidak ada saksi mata yang lain.
Jadi memang tidak ada yang tahu betul tentang kejadian itu.
Aku sengaja mencari bukti itu karena aku sadar.
Pasti Aida bukan pelakunya.
Aida itu kan sahabat aku, jadi aku kenal banget sama dia. Saya yakin sekali kalau
Aida pastinya akan terbebas berkata-kata. Saya akan berusaha semaksimal mungkin. Terima kasih banyak, Pak. Ya, sama-sama.
Kamu tunggu, saya ke sana sekarang.
aida kamu kenapa seperti ini aida aida
Aida kenapa, San? Aida kenapa?
Dok, saya juga nggak tahu, dok. Yang jelas tadi Aida kena paku tadi.
Ini pakunya berkarat, San.
Ini bisa kena tetanus, San. Kamu ngerti nggak? Tetanus, dok.
Kenapa kamu nggak bisa jaga Aida dengan baik, Sat?
kalau begini nggak dulu saya nggak akan kena tetanus

Kamu harus kuat, Aida.
Kamu harus bertahan.
Aku minta maaf udah bikin kamu seperti ini.
Kamu lihat, Aida.
Ternyata Aksan masih menyayangi kamu seperti itu.
Apa dengan begini perhatian aku buat kamu masih ada artinya?
Sepertinya Aida betul-betul mencintai dokter.
Apa dokter tahu?
Waktu Aida bersama saya.
Aida sering cerita tentang dokter.
Sekarang Aida dapat menyebut-nyebut nama dokter.
Kamu mencintai aku.
Setelah Aida nanti dapat perawatan.
Biar saya merawat dia.
Saya akan merawat dia.
Dan juga penyakitnya.
Aku yang membuat Aida seperti ini, Dok.
Aku yang harus tanggung jawab.
Aku nggak mau seperti ini dong.
Kamu bisa menjaga dia.
Kamu nggak lihat sekarang Aida begini karena siapa?